Bisa bicara dengan Boy Wirawan?
Ini dengan siapa ya?
Iya, saya dengan Miranda, Tante Miranda.
Jadi gini, Boy.
Tante itu dulu pernah telepon Reva.
Untuk meminta Reva.
Untuk ikut ajang kontes pemilihan cocok.
Mama yang ganteng.
Mama mau ketemu sama papinya Reva.
Mau ngasih tahu dan ngejelasin.
Kalau papa mamanya Boy.
Itu sudah cocok banget sama Reva.
Nanti Boy kabarin ke mama ya.
Jam berapa ketemuannya?
Terus di mana ketemuannya.
Kalau gitu Mama tunggu kabar gembira dari kamu ya, Nak.
Loh, macan itu kan mama cantik.
Ya udah kalau gitu.
Mama tunggu kabarnya ya.
Udah anak mama.
Berhasil ya ketemunya ya.
Nah, kemarin tuh ya mama aku tuh sempet.
Nanya sama aku.
Kenapa aku dipanggil Bolot?
Bolot dari mananya sih?
Kamu gak berasa?
Kenapa kamu panggil aku Budi?
Kamu emang budek.
Iya nih, kita ada les matematika yang gak ngerti.
Tolong jelasin ke kita dong. Oh,
Boleh, boleh, boleh. Nanti kita belajar bareng aja kali ya.
Ya gak, Rev?
Atau enggak kita belajar sekarang aja di perpus, gimana?
Beb, kok kamu gitu sih?
Kalau kepala sampai nyanyi gitu.
Ayo ngaku, apa? Kayak Meli, Bebek.
Les aja pinter.
woy sekalian pinter
Beneran.
Ya, ini susah, Beb, jawabannya.
Kamu bisa bantuin aku nggak?
Ini mah harus tanya si Boy.
Dia pasti nyesel.
Tuh kan aku mah udah tahu.
Nggak bisa nanya kamu, gak ada.
Iya, kurang pinter aja kan.
Si Raya udah ketemu belum sih?
Belum ada kabar.
Yang semalam dicari juga gak ketemu.
Pas gue nganterin Meli pulang sih gue belum ketemu juga.
Gue belum lihat juga.
Yaudah, coba cek aja.
Belum sih, Mel.
Tapi katanya Om Dudung sih.
Dan dia kabur ke Bandung.
Dia kecewa karena.
Sampai sekarang Abah tuh emang ngotot mau nikah.
Ih, Abah sih nyebelin.
Gak pengertian banget sih jadi orang tua.
Kok malah nyalahin Abah sih?
Abah kan juga khawatir sama Raya, Mel.
Bukan, bukan masalah khawatir apa enggaknya.
Maksud gue, Abah tuh egois.
Kenapa dia tetap mau nikah?
Padahal kan ya udah tahu nih ya.
Pacarnya Abah itu kan.
Pacar Abah kenapa emangnya?
Pacarnya Abah itu kan.
Belum tentu tahu baik apa enggak.
Ya ampun, Mel, Mel.
Sama aja nih pemikirannya kayak Raya ya.
Mel, gak semua ibu tiri itu jahat.
Lo tuh udah terlalu parno aja gara gara ibu tirinya Reva.
Udah Mel ya.
Tolong kabarin gue, Mel, ya.
Raya tuh belum ada kabar juga.
Mondi masih aja belain Abah.
Dia nggak tahu kalau nyokapnya dia itu ternyata pacarnya Abah.
Bapak wajib lapor setelah 2 kali 24 jam.
Untuk saat ini kami belum bisa bantu Bapak.
Tapi jika ada informasi, kami akan segera hubungi Bapak.
Polisi yang terhormat.
Itu bisa diperkuik tidak sih, kurangin atuh.
Kami akan bantu semaksimal mungkin, Pak.
Atau mungkin Bapak cek dulu ke rumah saudara.
Ataupun teman-temannya, Pak.
Nanti Bapak hubungi kami setelah 24 jam.
Ya hatur nuhun lah ya, Pak ya.
Terima kasih ya.
Kaning zaman sekarang makin banyak penjahat di.
Si Neng kumaha tuh.
Tolong lindungi si Neng dari segala kejahatan ya Allah, amin.
Ini ada yang nelfon gue nih, tapi.
Nomornya nggak kenal.
Angkat aja dulu, ntar baru lu pasti kenal.
Bisa bicara dengan Boy Wirawan?
Ini dengan siapa ya?
Iya, saya dengan Miranda.
Jadi gini, Boy.
Tante itu dulu pernah telepon Reva.
Nah, untuk meminta Reva.
Untuk ikut ajang kontes pemilihan cocok.
Tapi sampai sekarang belum ada kabar tuh dari Reva.
Dan kayaknya Reva itu kurang antusias ya.
Iya, makanya tante telepon Boy.
Siapa tahu Boy bisa bantu tante.
Untuk bujukin Reva supaya bisa ikut.
Tapi kenapa harus saya sama Reva yang ikut ajang itu?
Iya, jadi tante ini kan diberi tanggung jawab event ini.
Untuk semua wilayah Jakarta Timur.

Pas Tante lihat list daftar peserta.
Pasangan-pasangan itu gak ada yang oke sama sekali.
Tapi pas tante gak sengaja lewat tempat bimbel kamu.
Sama Reva itu sreg, Tante.
Udah gitu kalian itu kayaknya pasangan yang cocok sekali.
Kalian itu pasti bisa menang.
Segala pujian itu hanya buat Allah.
Boy mau kan ikut kontes ini?
Kalau mau ikut ajang kayak gitu sih kayaknya.
Saya agak ragu deh, Tante, soalnya belum pernah.
Nanti saya pikir-pikir dulu ya, Tante.
Tapi ya udah deh, nggak apa-apa.
Tante tunggu ya jawabannya.
Insya Allah, Tante.
Ya udah deh Boy, makasih ya.
Telepon lu siapa?
Oh iya, tadi ada yang nelfon gue.
Dan orang itu ngajak gue sama Reva.
Nah, ikut aja, Boy.
Sekalian lo buktiin ke orang-orang.
Kalau kalian itu pasangan yang tidak bisa dipisahkan.
Ya, tapi gue harus nanya sama Reva dulu lah.
Kira-kira gue sama Bebe Pianian boleh ikutan kontes juga gak ya?
Boleh banget, Yan.
Kalau lo sama Meli ikutan, pasti juara.
Juara apa tuh?
Cabut yuk parkiran.
Situ.